Seorang guru di sekolah dasar di Padang, Sumatera Barat ditangkap polisi karena diduga melakukan pelecehan seksual terhadap anak didiknya.
Tersangka N ditangkap aparat kepolisian sektor Kota Pauh Padang setelah sejumlah muridnya melapor.
Guru olahraga di sebuah sekolah dasar ini dilaporkan telah melakukan pelecehan seksual terhadap anak didiknya.
Hingga saat ini baru 5 korban yang mengadu ke polisi.
Namun polisi menduga masih banyak murid yang menjadi korban karena mata pelajaran olahraga melibatkan seluruh murid.